Dan sekarang gue bingung.
Ada seorang perempuan bernama Andin.
Menikah dengan Aldebaran.
Dan dia nggak tahu.
Roy itu adiknya lo.
Alasannya apa lu nyembunyiin semua ini dari dia?
Atau mungkin lo punya maksud tersendiri.
Ya, Mas Randy.
Saya udah di depan ya.
Abis ini Kiki siap meluncur.
Semoga acara hari ini.
Lancar, gak ada kendala apa-apa.
Aneh ya, Mas.
Mas. Soalnya baju Kiki pas disetrika kebakar terus bolong, jadi nggak bisa Kiki pakai.
Padahal itu baju yang paling bagus loh menurut Kiki, Mas.
Terus baju yang kemarin itu udah Kiki balikin ke teman Kiki, soalnya Kiki minjem.
Aduh, kalau begini Nina bakal ketawain saya nih.
Gimana Mas Randy? Atau mau Kiki ganti baju kerja Kiki?
Enggak, usah, enggak usah. Kamu langsung masuk aja ya.
Oh ya, bukain gerbangnya ya.
Ah, elah, Randy ada-ada aja ayang Kiki.
Gua diajak kondangan.
Gue ada di sini. Gue di dalam penjara.
Wow, surprise, mengejutkan.
Ternyata istri lu mantan narapidana.
Dia udah ngebunuh seseorang, Al.
Setelah dia bunuh adik lo, lo nikah dengan dia.
Di mana hati nurani lu sebagai kakak?
Dan gue yakin istri lu pasti gak tahu masalah ini.
Di mana aku sekarang?
Lepasin aku sekarang.
Semuanya akan baik-baik aja.
Gak usah takut.
Lu gak gue apa-apain di sini.
Gua mau Aldebaran datang ke sini.
Dia harus tebus semua dosa dia ke gua.
Semua kesalahan dia.
Emangnya Mas Al udah ngelakuin apa sama kamu?
Tahun yang lalu.
Untuk menyelamatkan adiknya.
Aldebaran jeblosin gua ke dalam penjara.
Dan lo tau?
Selama gue di dalam penjara.
Dan tiba saatnya.
Ninggalin gue untuk selamanya.
Jadi menurut lo siapa yang salah?
Dia harus terima balasannya.
Siapa adiknya Aldebaran.
Aku gak kenal.
Ya aku cuma tahu cuma namanya Rosia.
Nyebar. Ya, bos.
Dan sekarang gua bingung.
Ada seorang perempuan bernama Andin.
Menikah dengan Aldebaran.
Dan dia nggak tahu.
Roy itu adiknya lo.
Istri lu bisa gak tahu.
Alasannya apa lo nyembunyiin semua ini dari dia?
Atau mungkin lo punya maksud tersendiri.
Lo pasti punya maksud tersendiri.
Kenapa lu nikahin orang yang udah ngebunuh adik lo?
Roy pasti tahu semuanya.
Roy udah mati.
Nanti kalau gue keluar dari sini.
Gua ke makam adek lu.
Gue tanya sama dia semuanya.
Gimana reaksi istri lo kalau tahu semuanya?
Lo bakal hancur.
Jangan pernah macam-macam ya.
Jangan pernah macam-macam.
Saya peringatkan sekali lagi.
Jangan pernah macam-macam.
Jangan pernah kutak-atik urusan keluarga saya.
Hidup lo gak akan tenang.
Selamat menikmati kehancuran lo.
Apa yang mau Angga lakuin?
Kenapa kok ngeliatin Kiki terus, Mas?
Saya harus minta bantuan nih.
Kenapa, Mas? Saya mau ke
Keluar sebentar. Lama.
ini orangnya harus dia
tungguin banget dia nelfon